Sorotan lainnya, saudara, sempat kembali ke Belanda untuk bergabung bersama klubnya SC Heerenveen.
Usai laga Indonesia-Yordania, kini Nathan Tjoe-A-On diizinkan kembali ke Indonesia untuk berlaga bersama timnas melawan Korsel di perempat final Piala Asia U23.
Sebelumnya, Nathan Tjoe harus kembali ke Belanda dan bergabung bersama klubnya SC Heerenveen karena izin yang diberikan oleh timnya sudah habis. Dan siap tampil
Nathan hanya diizinkan ikut Piala Asia U23 dalam durasi waktu satu minggu. Ya.
Namun negosiasi PSSI dengan Heerenveen berbuah manis.
Nathan dikonfirmasi kembali ke Indonesia untuk berlaga bersama timnas melawan Korsel di perempat final Piala Asia U23.
Kepastian tampilnya Nathan Chow bersama Timnas U23 disampaikan oleh
Ketua Umum PSSI Erick Thohir lewat akun Instagramnya.
Erick mengucapkan terima kasih kepada klub Belanda SC Heerenveen yang mengizinkan Nathan memperkuat timnas U23 di perempat final Piala Asia U23.
Nathan menjadi pemain kunci timnas U23 saat mengalahkan Australia dan Yordania di grup A.
Langkah Heerenveen yang mengizinkan Nathan memperkuat timnas U23 dapat apresiasi dari warganet.
Dengan nada gurauan, para warganet menuliskan siap memberikan bingkisan untuk SC Heerenveen.
Wasit Shaun Evans Robert dimungkinkan akan memimpin laga antara Indonesia dan Korea Selatan pada Kamis.
Sebelumnya, wasit Evans pernah jadi kontroversi saat memimpin pertandingan Timnas Indonesia versus Uni Emirat Arab pada babak 16.
Berbagai keputusan kontroversi yang diambil di antaranya memberi 3 kartu kuning pada pemain Indonesia serta kartu merah pada asisten pelatih Bima Sakti.
Pelatih Timnas U23 Indonesia, Shin Tae-yong, dengan pelatih Timnas U23 Korea Selatan, Hwang Sun-hong, ternyata pernah saling berhadapan saat keduanya masih menangani klub di Korea Selatan.
Shin Tae-yong baru menang sebanyak dua kali.
Sementara Hwang Sun Hong menang 5 kali dan 5 laga lainnya berakhir imbang.
Menghadapi Korsel, pelatih Shin Tae-yong kemungkinan akan menerapkan formasi terbaiknya.
Seperti ketika menghadapi Yordania, yaitu formasi 3.
Umpan pendek dan serangan balik cepat kemungkinan akan menjadi andalan Shin Tae-yong dalam permainan menghadapi Korsel.